Kamu sudah siuman?
Mikirin keadaan kamu.
Kamu jangan terlalu yakin ya, Mil.
Kita tinggal tunggu waktu aja.
Dan aku yakin suatu saat nanti.
Aku pasti bisa ngikat kamu dan kamu gak akan balik lagi ke masa lalu kamu sama cewek brengsek itu.
Kami semua di sini ikut mendoakan Ibu Juli.
Saya sudah kehilangan istri saya.
Dan sekarang ini.
Kalau saya harus kehilangan anak saya.
Cuma dia milik saya.
Mudah-mudahan aja Ibu Juli selamat.
Kita berdoa aja, Pak, ya, supaya Non Juli cepat sembuh.
Sebentar ya, Pak.
Ibu sudah di rumah sakit sekarang.
Tolong kamu atur semuanya ya.
Dan jangan sampai berita ini tersebar ke media.
Saya nggak mau nama Ibu Juli rusak.
Tolong semua urusan kantor kamu yang urus.
Putri Bapak mengalami overdehidrasi dan gangguan jiwa yang sangat berat.
Itulah yang menyebabkan kondisinya jadi drop dan lemah.
Lakukan apa saja.
Saya nggak mau kehilangan dia, Dok.
Kami pasti akan berusaha semaksimal mungkin untuk menyelamatkan putri Bapak.
Bapak berdoa saja.
Selebihnya kita serahkan pada yang kuasa.
Permisi, Pak.
Ini semua gara-gara Milo dan keluarganya.
Saya harus bikin perhitungan sama mereka.
Selamat pagi, Bu.
Duh, tamat deh riwayat gue.
Bisa bertemu dengan saudara Milo?
Ada orang yang melaporkan dengan tuduhan penipuan dan pencemaran nama baik.
Anda menjadi pihak yang bertanggung jawab atas jatuh sakitnya saudara Juli karena stres.
Hingga sekarang kondisinya masih kritis akibat perbuatan Anda.
Juli sekarang kritis, Pak.
Ayahnya tidak terima dan menuntut Anda.
Sebaiknya Pak Milo ikut saja. Pembelaan Anda nanti dengan polisi. Milo.
Kamu sudah siuman?
Bapak khawatir mikirin keadaan kamu tadi.
Juli, kenapa kamu menyiksa diri si Juli?
Mikirin laki brengsek itu sampai kamu jatuh pingsan.
Dan kritis tadi.
Kamu sengaja mau bikin hidup Bapak sengsara di masa tua.
Ibumu sudah pergi, Jul.
Hanya kamu milik Bapak satu-satunya.
Maafin aku, Pak.
Kalau Bapak marah sama kamu sekarang,
kamu harus berhenti
Sayang sekali sama kamu, Cok.
Bapak nggak mau kehilangan kamu.
Setiap nafas yang kamu hirup itu.
Adalah anugerah terindah dari Allah.
Kamu jangan sekali-sekali menyia-nyiakan.
Nggak tahu lah.
Juli gak sanggup.
Kalau harus hidup.
Dan melihat Milo.
Dari awal kan Bapak juga sudah.
Tapi apa daya Bapak.
Kamu gak mau dengar kan?
Tapi kalau akhirnya.
Tidak tegas sama anak itu.
Bayar semua sakit hati kamu, Jul.
Dia nggak bersalah, Pak.
Orang tuanya diancam.
Siapa yang mengancam?
Bapak enggak sama sekali.
Kamu masih polos, Jul.
Nggak tahu.
Laki-laki.
Kamu sudah diperlakukan.
Semena-mena kayak gini.
Masih aja kamu membela dia.
Cinta itu buta.
Tapi cukup sekali.
Kamu dibutakan cinta.
Lihat kita sengsara.
Aku.
tidak bisa berhenti
Itu.
Bapak nggak pernah rela.
Kamu diperlakukan seperti ini.
Jadi Milo harus menanggung.
Akibat dari semua perbuatannya.
Dia pasti akan masuk penjara.
dia pasti akan masuk kejar
dia pasti akan masuk kejar
Apa maksud Bapak?
apa maksud bapak
apa maksud bapak
Bapak nuntut dia.
Cabut tuntutan Bapak.
Dendam gak akan pernah menyelesaikan masalah, Pak.
Mereka jadi menyesal.
Dan merasa bersalah.
Telah membuat kamu menderita begini.
Aku
Mereka harus diberi pelajaran.
Jangan sampai dia.
Kenapa-napa ya Tuhan.
Dan selamatkanlah dia.
Yang terlahir sempurna.